Tren pergeseran belanja fashion dari konvensional menjadi berbasis online.
Mengubah peta persaingan industri fashion.
Pembelian secara fleksibel dan mudah merupakan hal yang digemari oleh masyarakat saat ini.
Industri fashion online di Indonesia semakin berkembang.
Tren ini membuat pasar fashion konvensional cenderung kalah bersaing pada industri ini.
Walau mempunyai nama besar dan pangsa pasar sejak lama.
Perkembangan teknologi dan selera baru generasi milenial.
Merupakan faktor penyebab fenomena ini.
Sekarang lebih prefer yang berbasis online.
Walaupun kadang-kadang masih ke toko.
Tapi biasanya kalau ke toko offline itu cuma buat nyari referensi bajunya aja.
Nyobain atau apa, terus kayak gitu kira-kira cari di online.
Karena harganya biasanya lebih murah sih.
Dan lebih variatif juga kalau misalnya online.
Tren pembelian baju secara online tentunya disambut baik oleh pelaku usaha toko online.
Fashion yang ada di Indonesia.
Kemudahan, fleksibilitas, dan variasi produk yang beragam.
Menjadi senjata utama bagi mereka.
Every single year for the next 10 years in Indonesia.
Only. So we're hoping to just continue growing in the pace that we
Are growing and over.
Growing the market so that we can still capture more and more market share in the Indonesian e-commerce space.
Namun, semua ini tidak berarti membuat toko fashion konvensional sepenuhnya ditinggalkan.
Perancang busana lokal mengaku masih membutuhkan toko fashion konvensional.
Karena di sana, pelayanan terhadap konsumen bisa dijamin.
Dan dilakukan secara maksimal demi kepuasan konsumen.
Berarti kalau dari Mas Didi sendiri sebenarnya lebih prefer toko tradisional.
Atau seperti sekarang, sudah banyak online?
Kalau sekarang jadi memang karena kita mau nggak mau mengikuti pasar ya.
Jadi kita pecah dua.
Di offline store juga kita tetap harus meningkatkan.
untuk meningkatkan servis
Karena di situ orang akan melihat bahwa.
Khususnya brand fashion itu nggak cuma produk loh yang dijual.
Dan itu merupakan satu, apa ya istilahnya adalah.
Perbedaan tersendiri ketika pembeli itu bisa bertemu langsung dengan
Apa namanya, representatif dari brand.
Kemudian bisa nyobain baju gitu.
Kemudian bisa pilih dan pegang bahan.
Balik lagi adalah di offline store itu keunggulannya adalah kita bisa memperlihatkan.
Level of service dan juga banyak kelebihan-kelebihan lain juga.
Dibanding si online juga gitu.
Pada akhirnya, toko fashion online atau konvensional hanya sebuah wadah.
Sebagai konsumen, kita harus tetap cermat.
Sebelum membeli agar mendapatkan barang yang diinginkan.
Trevi Pradipta, Jakarta.